Seiring instruksi Gubernur DKI Jakarta menutup tempat pemakaman umum untuk mencegah kerumunan peziarah.
Kamis pagi warga masih mendatangi sejumlah TPU.
Salah satunya TPU Pondok Kelapa, Duren Sawit, Jakarta Timur yang setiap Lebaran selalu ramai dikunjungi peziarah.
Namun tahun ini sepi peziarah.
Walau demikian, sejumlah warga masih mendatangi TPU untuk berziarah.
Warga mengaku tetap datang meskipun ada pemberitahuan bahwa TPU ditutup lantaran ziarah makam saat Lebaran sudah menjadi tradisi.
Ditutupnya TPU pun berimbas kepada sepinya lapak sejumlah pedagang kembang dan makanan di area pemakaman.
Sementara itu TPU Prumpung di Jatinegara, Jakarta Timur tetap ramai didatangi peziarah pada Kamis siang.
Sebagian warga mengaku telah mengetahui adanya penutupan TPU.
Namun mereka tetap melakukan ziarah makam dengan dalih sudah menjadi tradisi.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta memutuskan untuk menutup 82 tempat pemakaman umum di ibu kota mulai 12 hingga 16 Mei mendatang.
Untuk mencegah terjadinya kerumunan peziarah.
Aktivitas yang diizinkan hanya pemakaman jenazah.
Kalau Lebaran ini nggak boleh ziarah.
Tapi kenapa masih untuk berziarah?
Karena gimana ya, udah tradisi sih nggak bisa dihitungin.
Kedua, kuburan suami kita.
Kalau kita ke sini kayak gimana gitu.